Pertemuan Menteri Luar Negeri dan Menteri Pertahanan tiga negara antara Malaysia, Filipina, dan Indonesia akan digelar di Yogyakarta.
Dalam pertemuan yang berlangsung 5 Mei mendatang, pemerintah Indonesia mengharapkan adanya jalan keluar terkait proses penyelamatan empat sandera dan rencana pengamanan gabungan di wilayah perairan selatan Filipina.
Pertemuannya akan dilakukan di Yogyakarta.
Sebelum pertemuan dimulai akan melakukan courtesy call kepada Presiden Republik Indonesia.
Jadi sekarang mulai besok dan sebelumnya sudah dilakukan pembahasan teknis mengenai hasil pertemuan dan negosiasi terakhir hasil pertemuan akan dilakukan besok hari Rabu.
Besok hari Rabu ya, oke. Besok hari Rabu itu tim teknis kita akan melanjutkan negosiasi.
Sehingga pada saat pertemuan nanti insya Allah akan ada hasil yang konkret dari pertemuan.